Olahraga tenis kini kembali menjadi tren sebagai salah satu olahraga rekreasi di Indonesia.
Klub atau komunitas tenis makin mudah ditemui.
Kita sebenarnya klub tenis yang terbentuk karena pandemi sih.
Jadi dari pandemi-pandemi akhir gitu, kita ini ngebentuk Famos.
Yang sebenarnya kita mau fasilitasin pemain-pemain rekreasional.
Sebenarnya dulu bapak saya sih pemain tenis ya, pemain tenis atlet.
Dan dulu kecil tuh saya dipaksa main tenis, tapi nggak suka.
Tapi mau nggak mau saya harus belajar kan.
Nah, itu sudah vakum lama, akhirnya semenjak pandemi kemarin.
Kok tenis kayak seru nih, saya coba main tenis lagi, sekarang deh kecemplung lagi.
Olahraga tenis mempunyai manfaat yang cukup beragam.
Mulai dari meningkatkan kesehatan jantung, meningkatkan keseimbangan hingga membakar kalori.
Tio Abe, seorang pelatih tenis menyatakan
Satu set permainan tenis biasanya
Berlangsung 2 hingga 3 jam.
Dalam rentang waktu itu, ratusan kalori terbakar.
Alhasil olahraga ini juga disebut salah satu olahraga kardio.
Apa sih Mas yang harus dipelajari awal Mas, paling dasar dalam main tenis ini apa sih Mas?
Oke, paling sih kalau awal-awal banget.
Itu mungkin pegangan grip dan cara mukul.
Itu paling dasar sih untuk bisa belajar tenis.
Nah, dari situ nanti kita coba mukul aja, yang penting lewat aja dulu dari net. Habis.
Ada nggak sih, Mas, tips atau trik untuk bagi pemula ini biar apa ya namanya, biar biasa gitu, biar bisa main tenis, Mas?
Yang penting fun dulu. Yang penting pokoknya kalau udah fun mereka pasti akan lebih natural lah, seneng tuh.
Tapi kalau dia udah nggak fun, terus nggak kurang suka gitu, nanti pasti boring cepet banget.
Nah itu, jadi kita lebih fun dulu, seneng. Nah baru di situ lebih cepat.
Mas, ini kan katanya tenis ini sebagai salah satu olahraga kardio ya Mas, bener nggak sih Mas ini?
Ya, kita kardio itu kalau kita ada porsi untuk fisik pun bisa ada di tenis.
Jadi kompleks banget di tenis itu.
Jadi dari fisik pun ada, kardio lebih keras pun ada, di level tertentu juga ada.
Kalau misalkan sekali set main tenis ini bisa berapa kalori Mas kebakar, Mas?
Mungkin kalau 2 jam bisa 500-an mungkin ya, 500 sampai 700 lah.
Jadi memang benar-benar ini ya, benar-benar apa kardio banget ya Mas main tenis nih. Kalau intens, ya. Nah, betul, betul.
Soalnya pindah-pindah kali.
Lari juga segala macam seperti itu.
Untuk mendapatkan manfaat dari olahraga tenis, kita harus memperhatikan hal-hal tertentu sebelum bermain tenis.
Di antaranya mempunyai perlengkapan tenis yang tepat dan melakukan pemanasan untuk mencegah terjadinya cedera.
Adi Dwinanda, Softan Herdiagama, Jakarta.